Dan untuk mengetahui perkembangan selengkapnya telah bersama kami Koordinator Fungsi Penerangan Sosial Budaya KBRI Bangkok, Nur Rohmah Hidayat.
Selamat siang, Ibu Rohmah.
Selamat siang, Mas Ferdi. Ya.
Terima kasih sudah bergabung dengan kita, Bu Rohmah.
Bu Roma, kita ingin mengetahui terlebih dahulu bagaimana kemudian aksi yang kabarnya sampai hari ini masih berlangsung dan dianggap sebagai aksi rakyat versus raja.
Dan sebagian pihak menganggap dan memprediksi ini berujung pada revolusi. Bagaimana bisa memahami ini, Bu?
Terima kasih Mas Ferdi atas pertanyaannya. Ya.
Demonstrasi ini terjadi sejak minggu lalu tanggal 14 Oktober.
Dan untuk hari ini pun masih kemungkinan akan terjadi lagi aksi demonstrasi.
Namun demikian memang belum disampaikan aksi demonstrasinya akan terjadi di mana.
Karena memang biasanya informasi yang diberikan oleh para pemimpin.
Demonstran tersebut, para massa diminta untuk berkumpul di stasiun BTS terdekat.
Yang baru kemudian akan disampaikan di posisi mana mereka akan menuju untuk melakukan aksi demonstrasi tersebut, Mas Ferdi.
Bu Rohma, ada kemudian respon yang cukup disorot, yaitu tentang pemberitaan atau larangan pemberitaan aksi ini oleh pemerintah Thailand.
Apakah kemudian dengan berlanjutnya aksi seperti ini ada hal hal yang juga
Dilarang atau apa namanya ya.
Bagaimana kemudian pemerintah Thailand ini merespon aksi ini sampai hari ini, Bu Rohma?
Ya, baik Mas.
Jadi minggu lalu ketika aksi demonstrasi ini terjadi pada tanggal 14 Oktober,
Selanjutnya direspon oleh pemerintah melalui penetapan emergency decree pada tanggal 15 Oktober, Mas.
Sebenarnya kalau penetapan emergency decree sendiri ini sudah dilaksanakan oleh pemerintah Thailand sejak bulan Maret kemarin.
Namun demikian.
Penetapan emergency decree sejak bulan Maret kemarin itu lebih kepada emergency decree untuk penanganan pandemi COVID-19.
Emergency decree yang ditetapkan oleh pemerintah Thailand pada minggu lalu itu lebih mengaktifkan di dua pasal di dalam emergency decree yang terkait dengan unjuk rasa.
Jadi di Section 5 dan Section 11 dari Undang-Undang Emergency Decree.
Bu Roma, kita juga ingin mendapatkan bagaimana kondisi WNI di sana, ada laporan terbaru, Bu Roma?
Kalau untuk kondisi WNI sendiri pada saat ini alhamdulillah dalam kondisi baik, Mas.
Dari KBRI Bangkok, kami telah mengeluarkan beberapa himbauan yang ditujukan kepada WNI.
Himbuan itu kami masukkan ke dalam website, kepada media sosial, dan juga kami sampaikan kepada simpul-simpul komunitas masyarakat Indonesia yang ada di Thailand.
Jadi himbauan kepada masyarakat Indonesia yang berada di sini adalah untuk menghindari tempat aksi terjadinya unjuk rasa.
Dan kita juga meminta.
Untuk masyarakat Indonesia tidak ikut menyebarluaskan berita-berita terkait situasi dalam negeri Thailand yang berasal dari sumber-sumber yang tidak resmi melalui media sosial ataupun media lainnya.
Dan juga sekitar 2 minggu yang lalu kami dari KBRI Bangkok juga sudah melakukan pertemuan dengan masyarakat Indonesia secara langsung.
Yang mana dalam kesempatan itu kembali lagi kami juga menyampaikan kepada masyarakat Indonesia di Thailand untuk kiranya selalu menjaga keselamatan dan juga menjaga kesehatan.
Seperti itu, Mas Ferdi.
Bu Roma, ada laporan dari WNI tidak Bu ya tentang kekhawatiran mereka sendiri, karena kalau kita lihat eskalasinya semakin besar begitu, demonya sepertinya belum akan reda aksinya.
Apakah apa yang akan diakomodir oleh KBRI di sana untuk kemudian mengatasi kekhawatiran kekhawatiran WNI di sana, Bu?
Kalau untuk kekhawatiran WNI yang disampaikan kepada KBRI pada saat ini.
Kami belum menerima hal tersebut ya, Mas.
Karena memang meskipun terjadi demo, suasana masih cukup kondusif.
Jadi aparat kepolisian mereka juga melakukan penjagaan.
Aktivitas di Bangkok sendiri masih berjalan dengan normal.
Public transportasi juga masih ada.
Pertokoan juga masih berjalan.
Demikian juga halnya dengan kegiatan aktivitas publik lainnya.
Namun kembali lagi kami menghimbau kepada masyarakat Indonesia yang ada di sini untuk terus selalu menjalin komunikasi.
Dengan KBRI dan juga mengikuti informasi-informasi yang tersedia di website KBRI dan juga di media sosial KBRI.
Kalau untuk aksi yang berlangsung di tengah masa pandemi seperti ini, bagaimana kemudian melihatnya, Bu?
Apakah penerapan protokol kesehatan didahulukan atau diterapkan secara ketat atau bagaimana?
Karena ini juga ada aturan terbaru dari pemerintah Thailand begitu.
Ya, baik. Terima kasih, Mas.
Jadi gini, Mas.
Kalau di Thailand sendiri pada saat ini.
Untuk pandemi COVID-19, mereka sudah memasuki new normal, Mas.
Kurang lebih hampir selama 4 bulan itu bisa dibilang tidak ada kasus local transmission.
Jadi kasus yang terjadi di Thailand dalam kurun waktu 4 bulan terakhir itu merupakan kasus imported cases.
Yang mana terjadi pada mereka yang baru melakukan perjalanan dari luar negeri.
Untuk kasus lokal sendiri bisa dibilang tidak ada ya seperti itu.
Nah, pemerintah tetap meskipun situasinya sudah.
Jauh lebih membaik dibandingkan pada awal-awal tahun kemarin.
Awal tahun yang lalu.
Pemerintah masih tetap mengeluarkan himbauan.
Seperti kewajiban untuk mengenakan masker dan juga untuk selalu menggunakan hand sanitizer, termasuk juga mencuci tangan seperti itu.
Jadi kalau masker di sini tetap harus digunakan.
Oke, terakhir Bu Roma, apa yang kemudian ingin disampaikan atau ada pesan khusus mungkin bagi WNI yang ada di sana?
Jika kemudian ada hal-hal melihat dinamika yang terjadi dari aksi ini? Ya, baik, terima kasih, Mas.
Jadi untuk masyarakat Indonesia yang berada di Thailand, sebagaimana yang telah disampaikan dalam imbauan KBRI yang telah dimuat di media sosial kami maupun di website kami dan juga dalam kesempatan ketika kami berinteraksi secara langsung dengan masyarakat Indonesia, kami menghimbau agar masyarakat Indonesia di sini untuk menghindari tempat-tempat yang menjadi lokasi berkumpulnya massa.